Eki adalah anak kandung kami yang mana menjadi korban daripada kelompok-kelompok yang kejam.
Pada kesempatan ini, saya mengharapkan kepada seluruh warga negara Indonesia.
Saya adalah orang tua kandung dari almarhum Muhammad Rizky Rudiana atau Eki.
Saya mohon kepada seluruh warga negara Indonesia agar jangan membuat kami lebih sakit.
Eki adalah anak kandung kami yang mana menjadi korban daripada kelompok-kelompok.
Saya terus berupaya dan bekerja sama dengan Reskrim.
Terbukti beberapa kita kami amankan.
Dan sisanya sedang kami perjuangkan untuk dilakukan pengungkapan.
Mudah-mudahan orang-orang yang telah mengambil.
Anak saya bisa segera terungkap.
Dan sekali lagi saya mohon kepada seluruh warga negara Indonesia agar jangan berasumsi atau memberikan.
Statement-statement yang akan mungkin lebih membuat kami sakit.
Kami cukup yang mengalami.
Saya berupaya untuk sabar.
Dan saya mohon agar seluruh Indonesia bisa mendoakan anak saya.
Supaya tenang dan juga bisa mendoakan supaya pelakunya bisa segera terungkap.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.